Lo masih mikirin anaknya si Mina?
Tapi kan belum tentu yang datang itu pacarnya, Bu.
Lu kebangetan ya.
Kagak punya harga diri, tau gak?
Gua nggak mau keduluan.
Kalau udah jadi laki itu diliatin terus begini tiap hari.
Lama kelamaan juga cakep.
Si Empi itu harus nikah.
Supaya dia stop mikirin anaknya Sloyo.
Ini udah jadi kegiatan rutin tahunan kita.
Tapi karena tahun ini dana kita kurang.
Jadi kita isi ceramah singkat aja.
Saya udah minta Ustadz Romli buat ngisi acara.
Saya mohon Bang Rijal juga ikut ngisi acara.
Gak ada ilmunya.
Nggak harus ceramah.
Bang Rijal bisa ngasih wejangan.
Bagaimana cara membina keluarga yang sakinah?
Belum tentu juga nanti ada jamaah yang hadir.
Udah ngundang Ustadz kondang di Masjid An-Nur.
Supaya nggak ada kesan saing-saingan.
Selesai acara di masjid kita.
Kita gabung ke Masjid An-Nur.
Saya rasa itu lebih bagus, Pak.
waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh

Sampean berdua ini.
Ini yang namanya perang bintang.
Geger Tanah Baru.
Tapi mirip sama si Pak.
Transfer pemain buat Andri.
Transfer pemain buat.
transfer pemain buat selby
Bang.
Ini berawal dari tiga.

Jangan dititip di warung warung, di minimarket aja.
Masakan mama enak, pasti laku.
Kalau kita titip di minimarket, harganya bisa mahal.
Nanti Akang tanya.
Pi, ujung-ujungnya mah tetap aja duit. Nyatu.
Gimana sih? Gak selamanya itu tentang duit.
Kalau Empi gak cinta, mau gimana?
Ya ampun, Pi.
Lo tuh masih bau kencur.
Belum tahu apa-apa.
Kalau dia lagi kesel sama bapak lo, berantem.
Karena punya duit, dia bisa pergi jalan-jalan ke mall.
Belanja, ke kebon, pergi ke laundry.
Coba kalau kagak punya duit, yang ada juga ngejogrok aja di rumah.
Kayaknya ya si Kici tuh suka banget sama lo.
Lu masih kasih lihat tuh kalau lu juga demen sama dia.
Baru juga sekali ketemu.
Udah ngomongin dilamar, dilamar apaan sih?
Lagian ngapain juga pacaran lama-lama?
Nyak tua pengen lihat tuh bahagia.
Lo beruntung banget dapet si Kicit.
Si Kicu tuh kagak gampang jatuh cinta.

Empi belum sholat.
Ini masalah hati.
Gue ngerasa nyaman deket dia.
Ya karena lo belum pernah dekat sama yang lain.
Gak bisa begitu.
Gak semudah itu.
Elunya aja yang bikin rumit.
Gue tuh udah pacaran lama.
Bisa jadi itu bukan cinta.
Tapi kebiasaan lo aja.
Setiap hari lo ketemu.
Akhirnya jadi kebiasaan.
Lu kan belum pernah pacaran.
Ya pengandaiannya nggak harus pacaran.
Nih ya, dengerin.
Nah, sekarang gue pure murni vokalis.
Tapi karena kebiasaan.
Setiap kali gue nyanyi.
Tangan gue gerak-gerak sendiri tuh.
Kayak lagi metik gitar.
Gak enak rasanya.
Gue bisa tuh nyanyi tanpa ngerakin tangan.
Lu yang kekeh.
Lu itu bukan minta pendapat.
Tapi minta dukungan.
Tuh, minta sama pemilik dunia.
Tidur dong.
Tadi kata lu gua nggak ngerti.
Indra, gue belum selesai ngomong nih.
Bukan maksud Empi itu buat.
Kayak nggak ngehargain ibu.
Nggak ngehormatinnya tua.
Mpin gak mau nyakitin hati orang.
Lo masih mikirin anaknya si Mina?
Tapi kan belum tentu yang datang itu pacarnya, Bu.
Lu kebangetan ya.
Kagak punya harga diri, tau gak?
Dengerin ya, dengerin ibu kasih tau.
Ntar kalau udah berkeluarga.
Kagak ada tuh orang-orang, ya.
Gak ada orang-orang yang bakal nanyain.
Laki lu ganteng apa kagak? Nggak ada.
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
Maaf, Ibu.
Yang ada orang-orang itu lihat.
Lo pakai apaan? Anak lo sekolah di mana?
Udah sana ge.
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli
Sampai jumpa.
gak ada yang peduli
gak ada yang peduli

renek buds nggak ada
Aku.